Domba beserta kandangnya ini disiapkan di depan Heiligerskirche, sebuah gereja di pusat kota Bern.
Domba ini dihadirkan untuk menambah kemeriahan Natal di ibu kota negara Swiss ini.
Warga Bern pun tampak sibuk mempersiapkan segala sesuatu jelang Natal.
Mulai membeli beragam pernak pernik Natal, kado Natal, hingga hidangan untuk perayaan Natal.
Meskipun suhu sempat mencapai minus 8 derajat Celcius, tak mengurangi semangat warga Bern dan turis untuk datang ke salah satu pusat perayaan Natal.
Apalagi kalau bukan Beren Christmas Market.
Mereka memenuhi lokasi pasar yang tak jauh dari gedung Parlemen Bern.
Hiasan Natal warna-warni serta lampu yang menghiasi lokasi pasar semakin menambah kemeriahan di lokasi ini.
Tak hanya pernak pernik Natal, di pasar ini pengunjung juga bisa membeli beragam hidangan khas Natal yang ada di Swiss.
Tak hanya berbelanja, banyak pengunjung yang datang hanya untuk berkumpul bersama sahabat dan kerabat untuk merayakan datangnya Natal di Bern, Swiss.